Presiden Joko Widodo menyambut atlet Paralimpiade yang telah usai berjuang dengan perolehan satu medali perunggu di Rio de Janeiro, Brazil.
Pemerintah memberi apresiasi yang sama dengan atlet Olimpiade kepada peraih medali perunggu Ninengah Widiasih.
Penyambutan dilakukan di Istana Merdeka, Jakarta pada Kamis pagi.
Di mana Presiden Jokowi bersama Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Serta Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi mengajak semua kontingen Paralimpiade untuk berbincang lebih dulu.
Dalam kesempatan ini Presiden mengapresiasi dan juga meminta Menpora untuk langsung menyiapkan kontingen Paralimpiade Indonesia menghadapi Paralimpiade Tokyo 2020.
Dalam Olimpiade bagi penyandang cacat 2016 ini, Indonesia mengirim 9 atlet ke Rio dan mengikuti 4 cabang olahraga.
Ninengah Widiasih, atlet angkat berat mempersembahkan medali perunggu untuk Indonesia setelah berhasil mengangkat beban 95 kg.
Widi akan mendapat bonus 1 miliar rupiah dan tunjangan hari tua yang
Sama dengan atlet Olimpiade.